Dan sekarang kita ke dunia pendidikan, seorang guru sekolah dasar negeri.
Di Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Menghukum murid dengan menyuruhnya menjilat lantai WC.
Hukuman itu diberikan hanya karena murid tersebut tidak membawa kompos.
Seperti yang telah ditugaskan.
Siswa malang ini berinisial MBP.
Ia adalah siswa sekolah 4 Sekolah Dasar Negeri di Desa Cempedak Lobang,
Kecamatan Seirampah, Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Peristiwa itu bermula saat sang guru menugasi murid-muridnya.
Membawa kompos untuk tanaman bunga di sekolah.
Namun korban tidak membawa kompos seperti yang diminta.
Lantas sang guru menghukum korban dengan menyuruhnya menjilat lantai WC.
Sebanyak 12 kali.
Korban pun menjalankan hukuman tersebut.
Tetapi baru 4 kali menjilat lantai WC.
Ia merasa mual dan kemudian muntah-muntah.
Mengetahui kejadian ini, orang tua korban merasa keberatan.
Mereka pun meminta pertanggungjawaban pihak sekolah.
Orang tua MBP menilai hukuman terhadap anak mereka tidak manusiawi.
Katanya 12 kali, yang keempat kalinya dia katanya udah muntah.
Mendengar dia dapat hukuman menjilat WC.
Apa fatal kali lah kesalahan anak saya.
Sedangkan saya aja pun nggak pernah, nggak tahu lah.
Nggak manusiawi kayaknya ya.
Kepala Dinas Pendidikan Serdang Bedagai membenarkan.
Terjadinya perbuatan tidak manusiawi yang dilakukan seorang guru.
Dinas Pendidikan juga memastikan guru tersebut akan dimutasi dan diberi sanksi.
Akan kita akan buat hukuman, terutama apakah itu mutasi atau hal-hal yang lain lagi.
Saya rasa ini. Jadi kita tidak akan tolerir yang hal-hal seperti itu.
Joni berharap para siswa dan orang tua tidak khawatir akan guru yang tidak disiplin.
Atau bertindak di luar batas.
Dinas Pendidikan menjamin akan menindak tegas guru tersebut.